Diharapkan dengan ukuran lambung yang sudah disesuaikan ini,
Bila masih menyisakan bau, rendam kolang-kaling di air bekas cucian beras selama 1 hingga 2 jam.
Inilah bangunan monumental yang menjadi simbol indahnya toleransi di Indonesia dan bisa Anda manfaatkan untuk lokasi refleksi diri selama bulan Ramadan ini.
Dia bisa juga jatuh cinta pada potensi dari si laki-laki ini.
Oleh karena itu satu pihak menggabungkan semuanya itu tentu akan merugikan pihak lain.
Ya, Kampung Rambutan ya seperti itu aja bangunan, tidak ada penambahan-penambahan yang cukup signifikan ya.
Namun, apa mau dikata lagi saat cinta lama sang istri bersemi kembali mengalahkan janji suci mereka.
Artinya dengan adanya gerakan pangan murah yang masif.
Dan bisa misalnya janjian waktunya secara video dan sebagainya.
Sang suami akhirnya harus kembali lagi menuju Jalangkut Brebes.
So generally the people that are living in the worst conditions are.
Karena hamil bertambah dua, berasal dari Sumenep dan Pamekasan hingga totalnya menjadi 4 orang.
Dan sebenarnya kalau di Undang-Undang TPKS untuk kekerasan dalam pacaran, khususnya yang bentuknya kekerasan seksual.
Harus punya akses terus menerus terhadap obat obatan. Dari segi biaya dan lain sebagainya ini bagaimana ini?
Kalau misalnya nggak bisa pengurangan, pemakaian kembali.
Mas Egi, mau beli kolang kaling sekilo berapa sih?
Yang penting kita lihat isinya apa.
Berbicara mengenai cek ombak atau beauty contest.
Tapi modalnya ini, bukan money politik.
Mulai dari tulisan rindu keluarga di kampung halaman, hingga rindu dengan kekasih serta lainnya.
Kalau angka pastinya, apakah kira kira berapa, Dok Aris yang.
Atau ketika kami paham soal kegawatan, kami bisa menghindari.
Karena kan pemudik itu nggak sempat apa ya cari makan di mana ya, ada sesempatnya mereka berhenti di situ, mereka cari makan ya mereka berhenti di situ.
Ternyata di sini lebih enak dan harganya lebih murah.
Saya telah mencoba beberapa kali menggunakan teknik fly fishing ini.
Minyak, nggak pakai apa. Cuma nanti kita tambahkan minyak olive oil atau minyak zaitun supaya dia tambah.
Baik, terima kasih Bu Heni Saptatia, Ketua Prodi Wilayah Eropa SKSG UI.